Sedikit-dikit kamu marah.
Halo pemirsa Good Morning, kita awali informasi pagi ini tentang Syahrini yang dinilai melakukan pelanggaran undang-undang tentang jalan.
Postingan penyanyi Syahrini kembali menjadi sorotan.
Kali ini Syahrini mengunggah foto di Instagram saat dirinya berada di pinggir jalan tol.
Dalam keterangan foto yang dibagikan pada 5 Maret lalu ini, Syahrini menulis bahwa ia berada di Jalan Tol Surabaya.
Tak hanya satu, ia bahkan mengunggah dua foto dalam akun Instagramnya @princesssyahrini.
Dari PT Citra Margatama, Surabaya, diketahui Syahrini berpose di bahu jalan tol Juanda.
Menurut pihak pengelola Jalan Tol Waru Juanda, aksi ini merupakan bentuk pelanggaran.
Dari Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 tentang Jalan.
Selain membahayakan pengguna jalan lain, aksi swafoto atau pemotretan tersebut tidak memiliki izin dan tanpa pengamanan dari pihak berwenang.
Pengelola mengimbau agar Syahrini segera meminta maaf dan memberikan keterangan terkait aksinya tersebut agar tidak ditiru oleh masyarakat.
Dari kita buat dampak.
Adanya masyarakat yang tidak menyadari bahwa fungsi tol itu diatur oleh ketentuan undang-undang.
Nah, dalam arti ini harus dipatuhi.
Gimana sebagai seorang Syahrini, artis Syahrini, figur dari masyarakat melakukan kesalahan ini dampaknya cukup besar.
Ya, khususnya itu bagi BUJT.
Usaha jalan tol, ya, yang menjadikan asumsi loh kok jalan tol bisa untuk berfoto ria kan gitu.
Sementara menurut pihak kepolisian, tindakan yang dilakukan oleh artis Syahrini dikategorikan sebagai pelanggaran hukum.
Yang bisa diancam pidana penjara hingga 18 bulan dan denda 1,5 miliar rupiah.
Polisi akan memproses secara hukum jika ada laporan terkait.
Terkait yang viral Mbak Sari ini foto di.
Jalur tol ya, Juanda Waru.
Itu sebenarnya nggak ada masalah selama ada izinnya.
Tapi kalau tidak ada izinnya, itu hal yang dilarang.
Melanggar ketentuan aturan yang ada di Undang-Undang tentang jalan.
Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004.
Kalau tidak ada izin dari pengelola jalan tol.
Di Jasa Marga.
Kemudian dari kalau jalan tol Waru Juanda itu dari PT CMS dan dari aparat kepolisian.
Yaitu satu.
Hal yang disayangkan seharusnya tidak terjadi.
Karena sangat membahayakan.
Aksi artis Syahrini berfoto di bahu jalan tol Juanda Waru sendiri saat ini menjadi viral.
Setelah foto tersebut menjadi pergunjingan di media sosial Instagram. Cantik, cantik.